Papa ganggu kamu gak?
Enggak, Pak. Kenapa, Pak?
Papa mau tanya Al.
Papa boleh tahu?
Ada bukti baru soal.
Itu benar, Pak.
Hari ini saya dan Andin.
Seharusnya udah baik-baik aja.
Kok gue gak bisa tidur?
Rasanya ada sesuatu.
Yang buruk yang bakal terjadi.
Suami lo perlakuin lo dengan baik kan?
Kalau enggak, lo bilang ke gue.
Jadi please, jangan ganggu gue lagi, Ki.
Semoga lo ketemu sama.
Cewek yang bisa tulus mencintai lo.
Gue gak akan tinggal diam.
Kamu.
Lagi nggak bisa tidur tenang juga.
Kamu tidurnya semalam tuh jam 12 lewat loh.
Kamu tidur nggak?
Kamu kepikiran rencana hari ini.
Di satu sisi sebenarnya aku senang.
Karena keadilan yang selama ini aku cari.
Bisa aku dapetin sekarang.
Tapi di satu sisi aku juga kepikiran.
Gimana perasaan mereka?
Pasti sedih, Mas.
Ini pasti berat untuk mereka.
Nanti kita kuatkan mereka sama-sama ya.
Terus mama kamu gimana?
Apa kita kasih tahu?
Mama juga dengan rencana kita ini?
Menurut saya nggak usah ngasih tahu mama.
Pikirin aja nanti.
Mama tahu ketika Elsa udah di penjara.
Ketika ini semua sudah selesai.
Kita berdoa sama Allah.
Semoga hari ini.
Selamat pagi, Bu. Hey, Pagi Ki, masak apa? Ibu, Kiki masakin nasi goreng spesial untuk pagi ini. Enak? Tidak diragukan lagi, Bu.
Al sama Andin mana? Oh, Mas Al sama Mbak Andin belum keluar kamar, Bu. Rena? Rena masih.
Dimandiin sama Mbak Mirna. Udah, saya duluan deh. Gitu. Oh, Ibu. Jatuh. Apa? Kiki mau minta izin.
Kuliah dari pagi sampai siang. Tapi nanti Kiki pas kalau udah pulang Kiki langsung lanjutin.
Bersih bersih rumah lagi, Bu. Ya udah kalau gitu habis kuliah langsung pulang ya, jangan main.
Ya, Ki. Iya, terima kasih, Bu, ya udah diizinin. Iya, tak icip ya. Ya, Kiki ke dapur ya.
Hai, pagi. Yuk sarapan. Enak nasi gorengnya Kiki.
Pasti nggak sempat bikin.
Kebetulan lagi kosong.
Andin tapi mau ikut sama aku ke kantor. Kebetulan Randy juga lagi off ngantor karena.
Semalam kan lembur sama aku ke Samarinda. Andin mau bantuin aku di kantor.
I see. Ya udah, good lah kalau gitu. Udah berarti mama yang akan anterin Rena ke sekolah sama Mirna.
Maaf ya, Ma. Aku belum bisa kasih tahu Mama kalau Andin dan aku akan menemui Elsa hari ini.
Oke, Pak. Besok kami langsung ke rumah Nino temui Elsa.
Apa mungkin ada bukti baru yang sudah didapatkan sama Al? Sepertinya dia begitu yakin untuk ketemu sama Elsa. Aku coba pastiin sama Al.
Telepon dari siapa?
Kamu nggak? Enggak, Pak. Kenapa, Pak?
Papa mau tanya Al.
Papa boleh tahu rencana kamu sama Andin?
Apa kalian ada bukti baru soal Elsa?
Itu benar, Pak.
Hari ini saya dan Andin akan mengungkapkan semuanya.
Bukti yang saya dapatkan.
Akan membuat Elsa tidak bisa berkelit lagi soal pembunuhan Roy, Pak.
Saya tahu ini berat buat papa dan mama.
Kalau hal ini menyakiti papa dan mama.
Gak apa-apa.
Kamu tenang aja.
Papa mama akan kuat kok.
Kamu dan mama kamu juga sama.
Menurut kalian terbaik.
Ya. Iya, makasih, Pak.
Ya udah, Papa cuma mau ngomong itu aja.
Ya Al ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gua tahu ini.